Ribuan pengunjung memadati Taman Fatahillah untuk mengikuti hari terakhir Festival Batavia.
Kota Tua 2022 Minggu sore. Dalam festival ini tersaji 80 gerai usaha mikro kecil menengah.
Binaan Pemprov DKI Jakarta yang menjajakan kuliner maupun kerajinan. Selain itu, berbagai
Musisi kenamaan ikut menyemarakan festival dalam konser musik. Kita dari Cakung, Pak, Jakarta Timur.
Ini sekeluarga. Keluarga. Iya, lagi jalan-jalan. Oke. Mengisi liburan. Oke. Kebetulan berarti ada acara ini ya? Iya. Tahu saya. Nggak.
Ini ngajak ibu untuk jalan-jalan. Pengen tahu Kota Tua, kebetulan ini baru sekali ini.
Ibu saya. Festival ini sekaligus menyambut wajah baru kawasan Kota Tua setelah
Revitalisasi. Perubahan paling mencolok adalah Jalan Lada dan Jalan Kemiri di samping Taman.
Fatahillah yang diubah keseluruhannya menjadi trotoar. Akses pedestrian yang semakin nyaman.
Membuat interaksi sosial masyarakat semakin bergeliat. Bagi seniman seperti grup musik
Nonaria, revitalisasi Kota Tua memiliki arti lebih besar lagi, yakni sebagai ruang kreatif.
Para seniman mengekspresikan diri. Udah direvitalisasi, tapi orang-orang juga menikmati.
Menyenangkan gitu orang punya space terbuka buat sekedar nongkrong-nongkrong ya.
Cuma duduk-duduk gitu kan menyenangkan.
Tapi ya memang semoga itu dibarengin sama kecintaan warga juga untuk bisa merawat tempat-tempat yang direvitalisasi gitu.
Jadi jangan cuma memakai tapi juga merawat, merawat ya.
Itu kan sesimpel buang sampah nggak, jangan sembarangan gitu.
Meskipun revitalisasi telah mengubah wajah kawasan,
Masih saja ditemukan pedagang kaki lima liar yang berjualan di trotoar.
Meskipun kawasan Kota Tua sudah direvitalisasi,
Pedestrian sudah diperbesar.
Sayangnya masih ditemukan pedagang kaki lima liar seperti di belakang saya ini.
Yang ditemukan di titik-titik revitalisasi.
Tentunya hal ini harus menjadi perhatian serius dari Pemprov DKI Jakarta.
Agar revitalisasi tidak sia-sia.
Reza Ramadan, Endra Rizaldi, Jakarta.